Sebagai negara yang memiliki aneka ragam budaya dan juga kesenian tradisional yang memukau.
Masyarakat Indonesia perlu melestarikannya lewat kolaborasi dengan komunitas milenial berbudaya.

Menurut Ketua DPC Kabupaten Bojonegoro Kafrawi,
Kegiatan ini bisa menjadi wadah bagi generasi muda untuk lebih kenal dengan budaya musik tradisional.
Alhamdulillah atas support semua masyarakat menggali apa yang ada budaya asli Bojonegoro.
Sehingga kita tampilkan untuk kesenian asli Bojonegoro.
Itu untuk ke depannya dan harapan kita semua masyarakat Bojonegoro.
Sangat menginginkan dan sangat mendukung pada saat Pilpres nanti Pak Ganjar Pranowo sebagai Presiden 2024.
Sementara di Kabupaten Maros, tepatnya di lapangan sepak bola ala Tengae.
Kecamatan Bantimurung, Kabupaten Maros, Sulawesi Selatan.
Sahabat Ganjar menggelar lomba fashion show batik dan workshop untuk kaum milenial.
Acara dilanjutkan dengan
Deklarasi dukungan untuk Ganjar Pranowo menuju pesta demokrasi yang digelar pada tahun 2024 mendatang. Di tahun 2024.